Teror pembakaran yang terus terjadi di Kota Semarang membuat aparat kepolisian gerah.
Polisi tak ingin tinggal diam untuk memburu pelakunya.
Kegiatan patroli pun makin ditingkatkan, baik siang maupun malam selama 24 jam penuh. Untuk menyaksikan video